Gubernur Nusa Tenggara Barat Tuan Guru Bajang Muhammad Zainul Majdi.
Mendukung kepemimpinan Jokowi untuk berlanjut selama dua periode.
Ia menegaskan bahwa pernyataan ini didasarkan atas pengalamannya.
Sebagai gubernur NTB dua periode yang pernah diusung oleh Partai Demokrat.
Untuk mengetahui lebih dalam alasan TGB menyatakan dukungannya,
Berikut kami hadirkan cuplikan wawancara.
Dengan Muhammad Zainul Majdi dalam AFD Now.
Beberapa hari yang lalu yang mendukung agar Pak Jokowi itu.
Nggak cukup nih 5 tahun harus diteruskan.
Itu sebenarnya apa tuh wacana dibalik itu?
Itu saya pengalaman pribadi, Mas Vito.
Jadi ketika saya memimpin NTB itu dalam periode pertama itu.
Memang baru meletakkan dasar-dasar.
Transformasi di NTB itu bisa berlangsung ketika saya diberikan.
Oleh Allah Subhanahu wa taala melalui kepercayaan masyarakat memimpin NTB dua periode.
Kalau ke NTB sekarang dengan 2013 memang sangat jauh bedanya.
Infrastruktur kita sudah rapi, dengan demikian maka kita bisa membangun.
Nilai tambah lebih besar untuk petani kita.
Karena logistik lebih mantap, kemudian pariwisata kita lebih nyaman juga.
Dan banyak hal-hal yang bisa dilakukan.
Nah, bagaimana membangun transformasi ini, meletakkan dasar yang kuat.
Menurut saya, untuk kasus saya, itu NTB membutuhkan dua periode.
Dengan segala keterbatasannya, dengan penduduk sekitar 5,1 juta.
Itu membutuhkan dua periode.
Nah, untuk Indonesia menurut saya fair.
Kalau kita memberikan kesempatan kepada pemimpin.
Untuk melaksanakan visi visinya secara berkelanjutan di dalam dua periode.
TGB untuk 2019 jadi wapres atau gimana nih?
Takdir Allah saja.
Kita jalani dengan baik.
Pilihan apa pun itu kepentingan bangsa, kepentingan umat, dan akal sehat.
Tapi harus sama Pak Jokowi ya?
Saya melihat bahwa beliau harus diberi kesempatan untuk menuntaskan apa apa yang sedang beliau kerjakan sekarang.
Wawancara selengkapnya dapat Anda saksikan dalam program AFD Now edisi Jumat 6 Juli 2018 hanya di CNN Indonesia.